Saudara-saudara sekalian, Ibu Wismoyo, sebetulnya berbahaya saya diberi mic. Kebiasaan kampanye.
Kalau dikasih mic nggak mau berhenti-berhenti. Tapi saya hari ini bangga, tadi minta maaf saya agak terlambat.
Ada rombongan dari luar negeri, tapi akhirnya saya tinggalkan karena ini lebih penting daripada terima-terima tamu asing.
Saya ucapkan selamat ulang tahun Bu Wismoyo.
Terima kasih atas bimbingan.
Kami di sini banyak adalah anak-anak ibu.
Kami di sini saya kira banyak anak didik Pak Wismoyo.
Dibesarkan, saya kira saya berkiprah.
Saya melaksanakan pengabdian saya.
Banyak sekali dipengaruhi oleh binaan.
Dan leadership kepemimpinan yang diberi oleh Pak Wismoyo dan Ibu Wismoyo.
Karena saya masuk di Kopassus sebagai letnan.
Dan beliau menjadi komandan grup saya.
Dan beliau saya merasa sebagai orang yang membesarkan saya.
Banyak ajaran-ajaran beliau saya pegang sampai sekarang.
Mungkin itulah dengan gemblengan beliau dan dengan ajaran beliau itulah yang membawa saya.
Akhirnya sampai mendapat kehormatan dan kepercayaan besar.
Menerima mandat dari rakyat Indonesia. Saya, Masister Tarigan. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.